Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Presiden Joko Widodo mengingatkan Partai Perindo dan ketua umumnya.
Hary Tanoesoedibjo untuk tidak salah menentukan calon presiden pada pemilu 2024 nanti.
Dalam sambutannya saat perayaan ulang tahun ke-8 Partai Perindo di Jakarta pada Senin siang,
Presiden mengatakan bahwa dukungan untuk capres sangat penting bagi partai politik.
Sebab hal itu akan berdampak pada perolehan suara dalam pemilu nanti.
Meski begitu, Presiden meminta agar Partai Perindo jangan terlalu lama.
Menentukan sikap dan mendeklarasikan dukungan terhadap calon presiden.
Tapi yang kedua juga hati-hati, milih capresnya harus benar, Pak Hari. Karena nanti akan membantu partai mengejar threshold.
Tapi kalau bisa juga jangan terlambat deklarasi juga.
Di saat yang sama, Presiden Joko Widodo juga membahas rekor kemenangannya di Pilpres.
Dua kali kemenangannya di Pilpres setelah mengalahkan Prabowo.
Bahkan Presiden menyebut bahwa pemilihan presiden berikutnya adalah jatah Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto.
Kemudian dua kali di pemilu presiden juga menang.